Bukti bahwa pemilu ini curang.
Gibran mulai dari soal.
Kok Yusril bisa tanya begitu?
Dilanjutkan masa jabatannya. Bagaimana dengan
Anies dan bagaimana dengan Ganjar?
Iya, kalau seandainya Anies dan Ganjar.
Mau mencalonkan, ya tinggal mundur.
Ya kan? Sesederhana itu.
Tidak hanya berkutat pada angka-angka.
Karena dari awal kami mengatakan.
Angka yang didapat dari hasil kecurangan.
Kalau kita mempermasalahkan angka yang didapat.
Itu sama saja kita mengakui.
Kita bergerak pada hal yang jauh lebih.
Langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Terutama kata bebas, jujur dan adil.
Menyanggah bahwa pemilu ini curang.
Tetapi saya dan kami semua yakin bahwa.
Dan sampai pada tahap melanggar konstitusi.